Halo, Anda kembali menyaksikan Viral.
Ada perubahan gaya artis Jennifer Dunn saat menjalani pemeriksaan di laboratorium forensik kemarin.
Ekspresi Jennifer tak lagi cengengesan seperti saat menyatakan menyesal.
Karena kembali terjerembab dalam kasus narkoba sehari sebelumnya.
Tak ada senyum mengembang di wajah Jennifer Dunn saat diperiksa di kantor pusat laboratorium forensik Mabes Polri Rabu siang.
Selain untuk melengkapi berkas perkara, artis yang biasa dipanggil Jedun ini sudah resmi jadi tersangka penyalahguna narkoba.
Ia menjalani pemeriksaan rambut untuk mengetahui berapa lama telah menjadi pengguna narkotika.
Ekspresi Jennifer pada Rabu siang sama sekali berbeda dibanding saat polisi merilis perkara yang menjeratnya sehari sebelumnya.
Saat itu, meski mengaku menyesal, Jennifer tak berhenti menebar senyum.
Netizen pun sempat dibikin geram dengan ekspresi cengeng.
Cengengesan ini yang dinilai tak menggambarkan penyesalan.
Padahal, penangkapan di awal tahun 2018 ini merupakan kali ketiga Jennifer terseret kasus narkoba.
Ia pertama kali ditangkap karena kepemilikan ganja pada tahun 2005 saat usianya masih 15 tahun.
Pada penangkapan kedua tahun 2009, ia divonis 4 tahun penjara dan sempat mendekam di rutan Pondok Bambu.
Kontroversi di balik sosok Jennifer Dunn memang lebih banyak diisi kasus narkotika dan polemik perseteruannya dengan anak seorang pengusaha.
dan penyelesaiannya juga tidak terlalu banyak
Lalu. Meski menyandang status artis dan publik figur, polemik-polemik ini bahkan dinilai publik jauh melebihi kiprah keartisannya.
Enggak, aku nggak pernah tahu dia sebelum kasus itu.
Saya belum pernah tahu, belum pernah dengar.
Belum pernah dengar ya. Betul.
Mungkin karena dia cantik ya, terus kayak dia public figure jadinya orang jadi banyak yang merhatiin kehidupan dia.
Saya taunya dia membintangi sinetron dan selalu mendapatkan peran antagonis.
Narkoba itu baru tahu.
Dia itu terkenal karena dia salah satu bintang film atau sinetron ya.
Kayaknya nggak ada karyanya dia.
Cuma terkenal karena narkoba dengan pacaran dengan pengacara, itu aja aku tahu.
Setelah menjalani pemeriksaan di Pusat Laboratorium Forensik Mabes Polri Rabu siang,
Jennifer langsung dibawa petugas menuju Satuan Narkoba Polda Metro Jaya.
Pendamping hukum Jennifer Dunn, Firman Chandra menyatakan kliennya minta direhabilitasi.
Pengajuan rehabilitasi siap dilakukan dalam waktu dekat.